Jumlah kasus konfirmasi cacar monyet atau monkeypox di Indonesia terus bertambah. Bagaimana
Berdasarkan data harian Kementerian Kesehatan pada 26 Oktober 2021.
Sebanyak 14 kasus cacar monyet atau monkeypox di Indonesia.
Pada tanggal yang sama ada 9 kasus suspek bergejala yang masih menunggu hasil laboratorium.
Pihak Kemenkes mengatakan rata-rata peningkatan adalah 1 hingga 2 kasus per hari.
Semua pasien positif monkeypox di Indonesia adalah laki-laki usia produktif.
Di mana 36% berusia 30 hingga 39 tahun dan 64% berusia 25 hingga 29 tahun.
Monkeypox ditularkan melalui kontak langsung dengan luka yang terkontaminasi virus.
Droplet, dan cairan tubuh saat batuk, bersin, atau berhubungan seksual.
Saat ini seluruh pasien positif berada di Jakarta dan tengah menjalani perawatan isolasi intensif di rumah sakit. Saya sampaikan bahwasanya walaupun konteksnya tidak
Kemenkes melalui Dinas Kesehatan DKI Jakarta sejak 23 Oktober sudah melakukan vaksinasi monkeypox. Jadi itu ini ya,
Dengan jumlah sasaran 495 orang.
Vaksinasi itu dilakukan pada kelompok-kelompok yang beresiko untuk tertular, jadi selektif ya.
Tidak pada semua orang, dan sampai dengan hari ini vaksinasi sudah 157 ya.
Vaksinasinya nanti akan diberikan 2 kali penyuntikan, intervalnya 4 minggu.
Kami sudah bekerja sama dengan beberapa klinik ya, beberapa klinik yang melayani.
Dan juga dengan pendamping-pendamping kelompok-kelompok tertentu ya.
Orang-orang yang selama 2 minggu terakhir ini melakukan seks dengan tidak aman.
Itu yang kita minta untuk melaporkan diri gitu.
Kemudian itu kita tapis kembali, kita pilih mana yang paling tidak beresiko.
Itu yang kita jadikan sasaran pertama dari vaksinasi.
Meski saat ini kasus positif monkeypox baru ditemukan di DKI Jakarta.
Kemenkes mengatakan hanya menunggu waktu hingga virus tersebut ditemukan.
Di luar ibu kota.
Sehingga kami melakukan tadi surat edaran kewaspadaan ke semua vaskes.
Dan itu sudah kami kirim.
Samping tahun lalu kami ulang gitu.
Dan kami sudah kumpul kembali melalui Vicon dengan teman-teman di daerah.
Untuk melakukan kewaspadaan dan surveillance.
Sampai sejauh ini belum ada laporan dari daerah.
Tapi kalau bilang potensi itu potensi besar sekali.
Tinggal menunggu waktu.
Tinggal menunggu waktu.
Kemenkes mengimbau masyarakat untuk berhati-hati saat melakukan kontak dengan orang.
Hindari seseorang yang mengalami gejala ruam bernanah pada kulit.
Dan jangan berhubungan seks dengan banyak pasangan.
Jika mengalami gejala monkeypox seperti muncul ruam bernanah.
Segera melakukan pemeriksaan ke puskesmas, klinik, atau rumah sakit.
Dan jangan berkegiatan di luar rumah.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jakarta.